Suasana haru warnai keberangkatan 386 jemaah calon haji dan 7 pendamping haji asal
Kota Tangerang yang tergabung dalam Kloter 2 Banten Embarkasi Jakarta di Masjid Raya Al-Azam
Sabtu pagi. Para pengantar yang dapat mengantar hingga memasuki bus ini tak kuasa menahan tangis.
Sambil memeluk erat kerabatnya. Para jemaah yang akan berangkat haji ini mengaku bahagia karena
Akhirnya dapat menjalankan ibadah haji setelah sempat tertunda 2 tahun akibat pandemi COVID-19.
Alhamdulillah senang banget saya sekeluarga bisa berangkat ke Tanah Suci. Moga-moga saya.
Keluarga diberi kemudahan dan keselamatan dalam menjalankan ibadah.
Sebanyak 9 bus yang mengantar jemaah calon haji asal Kota Tangerang ini akan menuju
Asrama Haji Pondok Gede terlebih dahulu sebelum berangkat ke Tanah Suci melalui
Bandara Internasional Soekarno-Hatta pada hari ini.
Di Bojonegoro, Jawa Timur, suasana haru juga mengiringi pemberangkatan jemaah.
Calon haji kloter 2 pada Sabtu pagi. Isak tangis keluarga pecah saat melepas kepergian.
Jemaah calon haji ke Tanah Suci Mekah. 261 jemaah calon haji telah berangkat ke Tanah Suci melalui
Bandara Juanda, Surabaya pada Sabtu. Dan disusul 446 jemaah berikutnya yang diberangkatkan hari
Ini. Namun di antara ratusan calon jemaah haji tersebut, 8 di antaranya gagal berangkat.
Lantaran tidak melakukan pelunasan biaya haji.
Penerbangan kelompok pertama 449 calon jemaah haji asal Jawa Timur.
Dilepas langsung oleh Wakil Presiden Ma'ruf Amin bersama Gubernur Jawa Timur.
Khofifah Indar Parawansa.
Ma'ruf Amin berpesan agar calon jemaah haji selalu menjaga kesehatan.
Dan waspada ada cuaca ekstrim di Mekah.

Keberangkatan karena adanya COVID. Alhamdulillah karena COVID.
Sudah landai, ini kita bisa memberangkatkan jamaah haji kita seluruhnya itu 150.
Embarkasi Surabaya setidaknya memberangkatkan 16.967 calon jemaah haji.
Yang berasal tak hanya dari Jawa Timur.
Namun juga Nusa Tenggara Timur, Denpasar, dan Palembang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.